Badan Penyelenggara Jaminan Sosial atau BPJS Ketenagakerjaan menargetkan penambahan jumlah peserta pada tahun 2017 mencapai 3 juta orang.
Seperti dilansir Detik Finance, Direktur Utama BPJS Ketenagakerjaan Agus Susilo mengatakan.
Target 3 juta peserta baru yang ditambahkan pada 2017 akan mencapai jumlah total peserta sebanyak 25,2 juta orang.
Untuk mencapai target itu, pihak BPJS Ketenagakerjaan akan bekerja sama dengan berbagai lembaga pemerintah ataupun swasta.
Guna mensosialisasikan manfaat BPJS Ketenagakerjaan.
Agus mengaku hingga kini pihaknya telah melakukan kerjasama dengan ratusan lembaga yang ada.